Tempat duduk warna-warni lengkap dengan mejanya yang terbuat dari ban bekas.
Terlihat begitu semarak berada di Taman Kreatif di Kampung Cempaka, Palembang, Sumatera Selatan.
Begitu juga dengan sepatu boot, helm, dan botol plastik bekas.
Yang dijadikan pot atau media tanam sayur mayur dengan warna yang menarik.
Taman kreatif ini menjadi tempat bagi para remaja untuk belajar di sore hari.
Di tempat ini, para remaja diajari merangkai alat-alat kelistrikan dari benda di sekitar.
Seperti kincir angin dari mangkok bekas berikut.
Dibantu dengan dinamo kipas angin, kincir sederhana ini bisa berfungsi sebagai pembangkit listrik tenaga angin.
Selain kincir angin, satu unit panel surya berukuran kecil juga terpasang di dinding rumah taman itu.
Yang menjadi pembangkit listrik tenaga surya.
Nah, yang ingin kami ciptakan ini adalah yang kami buat merupakan tempat yang menjadi.

Sebagai pembelajaran lainnya, para remaja turut menanam dan merawat sayur mayur seperti pakcoy.
Kangkung, bayam, selada, hingga cabai.
Saat panen, warga setempat bisa memanfaatkan sayur mayur itu untuk dimakan.
Ini menambah wawasan saya tentang kelistrikan dan tentang bercocok tanam. Kami juga sudah pernah.
kami juga sudah pernah panen di sini
Kehadiran taman kreatif ini didukung oleh warga setempat.
Diharapkan ide-ide kreatif ini juga dapat dicontoh oleh kampung lain yang ingin membuat taman ketahanan pangan dan energi.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.